Penangkapan ular piton sepanjang 4 meter yang ditemukan memangsa seekor ayam ini.
Berlangsung di pekarangan rumah warga di lingkungan Cedi.
Kelurahan Watang Bacukiki, Kecamatan Bacukiki, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Sabtu.
Warga langsung mengikat kepala ular menggunakan tali.
Agar ular tersebut tidak kabur dan melilit warga.
Tim Animal Rescue dari Dinas Damkar dan Penyelamatan Kota Parepare.
Yang tiba di lokasi menemukan ular sudah dalam kondisi lemas.
Akibat terlalu lama terjerat di atas pohon.
Ular yang masuk di pekarangan warga dan memangsa salah satu ternak warga.
Ini ukuran apa ini?
Kalau dari size-nya ini sekitar 4 meter panjangnya.
Karena dalam kondisi lemas.
Ular langsung dibawa ke kantor Dinas Damkar dan Penyelamatan.
Buaya sepanjang 3,2 meter ini ditangkap warga lantaran menyerang pencari ikan.
Di Sungai Celau, Sungai Selan, Bangka Tengah, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Usai ditangkap, buaya tersebut diserahkan ke Pusat Penyelamatan Satwa Alobi Foundation di Pangkal Pinang.
Akibat gigitan buaya ini, pencari ikan tersebut tewas.
Dengan kondisi tubuh tak utuh lagi.
Sempat dibawa ke rumah sakit, korban tewas akibat kehabisan darah.
Kami warga desa Kerantai yang kebetulan masih memancing.
Melakukan kegiatan aktivitas memancing itu diserang oleh buaya.
Sehingga yang bersangkutan meninggal dunia, korban meninggal dunia.
Dan salah satu kakinya hilang dimakan buaya. Kemudian.
Maraknya aktivitas pertambangan yang merambah kawasan habitat buaya.
Diduga menjadi penyebab tingginya kasus konflik buaya dengan manusia di.
Liputan CNN Indonesia.